Banjir yang melanda kota Samarinda mulai berdampak terhadap kesehatan warga.
Sejumlah warga mulai mengeluh sakit dan mendatangi posko kesehatan yang berada tidak jauh dari permukiman warga yang terendam banjir.
Bobi, anak berkebutuhan khusus, berhasil dievakuasi aparat TNI dan relawan DMY Indonesia dari rumahnya di Gria Mukti Sejahtera Samarinda, Kalimantan Timur.
Bobi terdeteksi mengalami batuk dan gatal-gatal setelah diketahui munculnya bercak merah di tubuhnya.
Bobi dan keluarganya tidak keluar rumah sejak 3 hari lalu.
Selain Bobi, Lutfi yang baru berusia 6 bulan bersama tiga anak lainnya juga turut dievakuasi para relawan untuk mendapat pemeriksaan kesehatan.
Sebagian besar warga tidak mau mengungsi karena rumahnya bertingkat dua.
Mereka juga enggan menerobos genangan air sedalam 80 cm.
Namun aparat TNI siap membantu warga jika ingin mencari tempat yang lebih aman.
Sementara ini yang kita turunkan 200 orang.
Itu meliputi di tempat kantong-kantong ini di Bengkuring, kemudian di Gria Mukti sini, kemudian di Bukit Telingai, satu lagi di Sidodadi.
Pemerintah Kota Samarinda.
Telah menetapkan siaga bencana selama 7 hari.
Banjir di Samarinda terpantau meluas.
Dari sebelumnya hanya melanda kawasan Samarinda Utara, kini mulai menggenang di dua kecamatan lainnya, yakni Samarinda Ulu dan Sungai Pinang.
Suryatman, Samarinda, Kalimantan Timur.